Sejumlah pemotor menerobos barikade ganjil genap di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Minggu pagi.
Bahkan petugas kewalahan mengejar pemotor yang melaju zigzag di jalur pemisah.
Tidak kalah bandel.
Beberapa terjaring razia karena ketahuan saling pinjam plat nomor dari kendaraan lain.
Seperti yang dilakukan dua remaja di kawasan Gunung Geulis pada Sabtu sore.
Setelah dicek dipastikan ternyata mereka dan mereka ngaku.
Bahwasanya dia itu pinjam plat nomor.
Setelah dicek, tanyakan mana plat nomor yang diminta, dan adalah ini.
Jadi yang ini dilepas, pasang di depan.
Mereka dipasang di depan, dua-duanya pasang di depan.
Selama 2 hari uji coba ganjil genap di kawasan wisata Puncak,
Petugas sudah memutar balik 2.000 lebih kendaraan.
Selain penyekatan ganjil genap, Satgas juga membubarkan kerumunan di kawasan kebun teh.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.